Coba inget-inget. Aduh, blebeb banget emang suasana dan cuaca panas Indonesia yang suka bikin.
Gue sering lupa. Bukan Miss July California, Miss Chicago. Miss Chicago.
Juga. Udah Gerimis bar kali, gerimis bubar. Lu jangan songong lu ya. Lu songong lu ya.
Lu anak lu cuma menang apaan sih? Ah, se-DKI? Hah? Gitu-gitu aja lu udah sombong. Sayangnya nih sayang.
Adriana minta diperhatikan sama aku.
Lagi cari perhatian bapak ya? Mendingan balikan aja.
Ruby. Ruby. Oke. Saya nggak pernah ngobrol sama kamu dan seharusnya kamu bersyukur karena seorang
Atasan seperti saya mau ngobrol sama kamu. Dengar ya, Ruby, saya itu seorang model, jadi saya sedang lagi
Belajar untuk berjalan karena sebentar lagi saya ada event. Ngerti kamu? Gak usah sotoy ya.
Ya elah, bisa gak sih bawa mobil? Aduh, kurang ajar banget ini.
Bisa enggak bawa mobil ditanya ya.
Nah, lu bisa jalan kagak?
Ada mobil lewat, lu nyebrang-nyebrang aja, mau mati lu, mau bunuh diri.
Ini buta nih, buta apa bagaimana ya?
Hah? Buta apa? Ngaku orang kaya.
Kalau orang kaya mah ya dari brojol juga bisa bawa mobil.
Ini mau nabrak orang gimana sih?
Nah, lu ngaku-ngaku sok kaya, mana kagak punya apa-apa juga lu.
Ya elah, yang begini nih, yang begini mah.
Kayaknya juga baru. Udah, jangan malu-maluin.
Dah males ngurusinnya.
Tunggu dulu. Balikin mana suratnya?
Gua bayar lu 80 juta juga lu minta.
Ya males banget.
Noah nggak tahu, makanya sekolah.
Jadi kampung jangan blon-blon amat.
No way itu artinya nggak mungkin.
Kok kagak mungkin?
Alah.
jangan berantem lu ya
Jangan.
Berantem lu ya.
beb beb beb

Beb, Beb, itu mama kamu sama.
Beb, Beb, itu.
Jangan.
Meli, jangan dipisahin, Meli. Jangan gitu kalau berantem nanti.
Jadi jelek, Mama.
jangan jadi jelek mama
bapak bapak bapak
Jangan pada ribut.
Kalau kalian masih ribut, saya laporin kamu ke polisi.
Kenapa emangnya?
Kenapa ribut di tengah jalan?
Lah dia ngambil surat gua. Bisa diam nggak? Diam, diam.
mak mak mak

Lah, urusan gua bagaimana nih jadi?
Gue gak bisa biarin Stella kayak gini aja.
Oke, gue harus tanya sama Stella dia maunya apa.
Gue sebagai cowok kan gak mau dihina terus.
gue harus jemputin dia
bawa dia ke sekolah
Kok kamu datang tiba-tiba?
Coba kamu bilang tadi, pasti saya jemput.
Jawab dulu dong, Om, salam Raya.
Raya ke sini sengaja gak bilang dulu sama om.
Soalnya Raya pengen bikin kejutan buat Om.
Selama ini kan Om terus yang bikin kejutan buat Raya.
Tapi Raya ke sini gak ganggu Om kan?
Enggak, sama sekali enggak.
Justru saya senang sekali kamu bisa datang.
Kamu udah makan belum?
Nggak usah, nggak usah, Om, Raya udah makan kok.
Raya sih sebenarnya ke sini tuh pengen ngajakin Om jalan-jalan.
Raya pengen jajal motor balap om yang baru itu.
Bukan, Raya, itu motor kamu.
Jadi kamu pakai aja, bukan motornya saya itu.
Pengen jalan-jalan kota Jakarta gitu, Om.
Agak sumpek gitu.
Kayaknya kalau pakai motor itu enak deh.
Tapi kalau boleh sih tiga.
Boleh, boleh banget.
Siapa yang berani ngelarang keinginan kamu?
Ayo.
Banyak lu makannya lu ya.
Ingat loh, berat badan naik, cuy.
Sini blebeb, sini blebeb, mau lo.
Oh, jadi si Boy yang ganteng itu anak lu, Cak?
Dia kan yang menang kontes cewek cowok oke se-DKI bukan?
Nggak salah yang menang kejuaraan MMA. Cocok lagi, bener.
Apaan tuh MMA?
Lu malu-maluin amat sih, lu gak tau NNA.
Mari masak eje.
Blebeb banget. Aduh.
Jadi juara gituan anak lu?
Enggak, bukan begitu. Bukan itu.
MMA artinya mixed martial art, itu bela diri.
Gue tuh jago banget bela dirinya.
Keren apa belum?
Sering dibully ya?
Sering digebukin.
Itu kan latihan cowok, anak cowok.
Gua dong anak gua si Bella yang cantik itu.
Yang diambil dari Itali.
Nama Itali Bellissima.
Dia dong di Amerika kemarin menang tuh.
Masa sih serius?
Pasti dong turunan maminya.
Cantik banget kan?
Gak jauh dari emaknya.
Tahun berapa itu, Kat?
Banyak banget kegiatan kita di sana.
Secara sosialita gitu ya.
Hampir akhir. Akhir.
Gak ada sih.
Pokoknya antara 2013 dan 2014.
Ya selipan itu deh.
Tahun selipan gitu. Tengah-tengah.
Tengah-tengah akhir gitu loh.
Gak ada juga cuy.
Oh, pantesan nggak ada.
Lu nyarinya di mana?
Nggak up to date.
Udah blebeb nih datanya.
Gua tuh udah biasa.
Gue udah biasa banget.
Mungkin gue salah.
Gue tau banget ini bener.
Pokoknya ini bener.
Ini udah cocok.
Udah gak mungkin cocok.
Pasti ada soalnya.
Jangan-jangan bukan Miss July.
Aduh, blebeb banget.
Emang suasana dan cuaca panas Indonesia yang suka bikin gue sering lupa.
Nggak ada juga.
Misbar kali.
Jangan songong lu ya.
Lu anak lu cuma menang apaan sih?
Gitu-gitu aja lu udah sombong.
Pacar anak gue tuh gak ikut.
Rata semua tuh muka.
Nggak ada lagi yang sisa.
Blebeb semua itu.
Juri-jurinya pada ngiler semua.
Yakin ngeliat sih.
Bukan kocok-kocok itu.
Kocok-kocok kayak arisan deh.
Gak penting banget.
Anak gue juga gak kalah loh sama pacarnya.
Mereka buktinya punya prestasi daripada anak lo tadi.
Miss July lah.
Mistik lah. Cai.
Gue gak demen cara lu ya, Cai.
Lu selalu mesti lebih dari gua.
Lu gak pada mau kalah ya sama gue ya?
Lu jangan pelototin gua. Gua aja yang
Mata gua belok, mata lu gak belok.
Lu blebeb banget lu ya.
Jangan pakai emosi tuh.
Mungkin faktanya dong.
Harus terima kenyataan.
iya karena lu selalu kalah sama gue coy